Tim penyidik Bareskrim Mabes Polri yang dipimpin Brigadir Jenderal Polisi Agus Suharnoko
Sabtu sore mendatangi Rumah Sakit Umum Daerah Sungai Bahar di Kabupaten Muaro Jambi.
Untuk memeriksa ruang jenazah yang akan dijadikan tempat otopsi ulang almarhum Brigadir J.
Selain itu, sejumlah ruang lain sudah disiapkan untuk dipergunakan oleh tim forensik. Memenuhi syarat untuk.
Halaman depan rumah sakit direncanakan dijadikan tempat untuk ruang tunggu pihak keluarga dan penyidik polisi.
Sejumlah layar monitor akan disiapkan agar semua pihak yang berkepentingan.
Dapat menyaksikan langsung proses ekshumasi dan autopsi ulang.
Sementara itu, hasil prarekonstruksi yang dilakukan di Polda Metro Jaya pada Jumat 22 Juli lalu.
Dicocokkan dengan reka adegan untuk prarekonstruksi di rumah Ferdy Sambo Sabtu malam.
Prarekonstruksi melibatkan tim penyidik gabungan Inafis, Puslabfor, dan Dokter Forensik Polri.
Proses pelaksanaan dua prarekonstruksi.
Kasus penembakan polisi tidak melibatkan pihak saksi.
Tetapi hanya petugas untuk keperluan reka adegan.
Tim Liputan CNN Indonesia.